Ya Allah, mataku terbuka.
Tapi aku tetap tidak bisa lihat apa-apa.
Sama burung.
Gak usah sedih, nanti papa beliin yang baru ya.
Aku nggak mau diganti.
Aku mau tetap burung itu.
Ini burungnya sepasang ya, Al?
Kamu gak perlu khawatir.
Karena nanti burungnya pasti akan balik.
Percaya sama Oma.
Pasti nanti burungnya balik lagi kok.
Kalau cuma mau bikin Rena tenang gak harus bohong juga bilang burungnya bakal balik kan?
Burungnya balik lagi.
Burung merpati aku datang.
Aduh, ini si ganteng nih.
Oma.
ini si ganteng
Mau pegang nggak?
Si gantengnya sudah balik.
Oma masukin.
Kok bisa balik lagi burungnya?
Lah, kamu gak tahu, Mas?
Kalau misalnya mereka sepasang, mereka pasti akan balik lagi.
Makanya ada istilah pepatah kalau merpati nggak pernah ingkar janji.
Dan merpati ini selalu dijadikan lambang pernikahan karena merpati setia sama pasangannya.
Gak tau ya?
Yalah, taunya kamu cuma kerja-kerja doang.
Makanya belajar romantis deh sama burung merpati.
Berarti burung merpati ini kayak saya dong ya?
Oh, anak mama.
Udah ahli dia.
Buka perban matanya.
udah ahli dia
oh anak mama
Aku
oh anak mama
oh anak mama
oh anak mama
oh anak mama
Nino. Ya Allah, mataku terbuka, tapi aku tetap tidak bisa lihat apa-apa. Pak Nino, apa yang